Terima kasih Anda masih bersama kami.
Banyaknya keluhan mengenai fasilitas pelayanan BPJS di rumah sakit.
Membuat sebagian masyarakat meragukan keampuhan fasilitas ini.
Kenyataannya sejumlah keluhan itu muncul akibat ketidaktahuan pengguna BPJS.
Mengenai prosedur dan ketentuan yang harus dilakukan.
Berikut ini sejumlah hal yang harus diperhatikan saat akan memanfaatkan fasilitas BPJS.
Dalam sebulan, kantor BPJS Kota Bandung menerima sekitar 150 pengaduan mengenai layanan BPJS.
Pengaduan masyarakat umumnya didominasi oleh dua kasus.
Pertama, mengenai sistem rujukan berjenjang.
Kedua, soal ketersediaan kamar yang minim sehingga pasien BPJS harus menunggu berbulan-bulan.
Kalau pengaduan itu kaitannya intinya dia memang sudah melaksanakan kewajibannya.

Harusnya mendapatkan sesuai haknya, tapi belum.
Memang rata-rata itu terutama kaitannya dengan ketersediaan kamar mungkin ya.
Jadi kita tahu memang kondisi saat ini mungkin belum ideal ya.
Jadi antara ketersediaan fasilitas, ruangan itu belum sebanding mungkin ya dengan penambahan peserta.
Sehingga akhirnya memang apalagi kita bicara Bandung.
Karena Bandung ini cakupannya bukan hanya kota Bandung.
Tapi Bandung Raya.
Bahkan se-Jawa Barat mungkin.
Namun setelah ditindaklanjuti, banyak dari pengaduan ini yang justru muncul.
Dari ketidaktahuan pengguna BPJS sendiri mengenai prosedur dan ketentuan-ketentuan yang harus dilakukan.
Pertama, peserta BPJS harus memastikan rumah sakit mana saja yang bermitra dengan BPJS.
Kecuali untuk kasus-kasus gawat darurat, rumah sakit yang bermitra dengan BPJS ataupun bukan,
Wajib melayani pasien BPJS meski tanpa rujukan.
Kedua, pengguna BPJS.
Harus memastikan sudah membayar iuran dengan tertib setiap bulannya.
Ketiga, untuk kasus non-darurat, pastikan pasien membawa surat rujukan dari fasilitas kesehatan pertama.
Seperti klinik atau puskesmas di tempatnya terdaftar.
Tanpa rujukan, rumah sakit tidak bisa melayani pasien BPJS.
Keempat, jika pasien BPJS tidak mendapat perawatan karena kamar rawat inap penuh.
Maka pasien dapat meminta dimasukkan ke kamar.
Rawat inap di kelas lain.
Dalam kondisi itu, biaya untuk 3 hari rawat inap dibebaskan.
Lantas, pasien akan dikembalikan ke kelas sesuai fasilitas BPJS-nya di hari keempat.
Atau dapat meminta rujukan dari rumah sakit tersebut untuk mendapat perawatan di rumah sakit lain.
Iur biaya itu diberlakukan kalau peserta naik kelas.
Nah, naik kelas pun nanti ada ketentuannya.
Misalkan saya ambil contoh kalau haknya kelas 3, naiknya ke kelas 2.
Nanti iur biayanya itu adalah selisih antara tarif Inasi Bigis kelas 2 dikurangin tarif Inasi Bigis kelas 3.
Jika peserta BPJS telah melakukan kewajiban dan prosedur yang ditentukan dengan baik,
Namun masih menghadapi kendala.
Maka ia dapat melapor ke kantor BPJS setempat atau melalui hotline BPJS.
Revita Ditarani, Bandung.